Tadi di sepanjang trotoar ini masih banyak pedagang kaki lima yang jualan.
Yaudahlah ya, kita langsung aja wisata keliling-keliling Kota Tua.
Kawasan Kota Tua ini identik dengan wisata edukasi.
Di sini ada 6 museum dan salah satunya adalah Museum Sejarah Jakarta atau dikenal dengan Museum Fatahillah.
Selain itu, Anda juga bisa berkeliling dengan sepeda ontel hingga bersuah foto di beberapa spot-spot ikonik.
Tak hanya itu saja, salah satu yang menarik perhatian pengunjung adalah kali besar ini.
Nah, kalau biasanya kali di Jakarta itu identik dengan kumuh dan penuh sampah.
Tapi beda nih sama kali besar yang ada di belakang saya ini.
Karena sejak direvitalisasi dan dibuka untuk umum pada Juli 2018.
Kali ini justru jadi spot foto favorit.
Favoritnya bagi para pengunjung yang datang ke sini.
Tapi ingat ya, demi keselamatan diimbau untuk tidak berenang di kali ini.
Puas berkeliling, saatnya wisata kuliner.
Salah satu tempat yang bisa jadi rekomendasi adalah kafe dengan tema Tempo Dulu yang satu ini.
Terima kasih banyak, Pak.
Aduh, udah capek ya.
Lepek keliling-keliling di Kota Tua.
Sekarang saatnya minum yang seger-seger.
Ini yang paling terkenal di sini.
Es tajin. Jadi sesuai namanya, ini emang terbuat dari bekas rebusan beras begitu.
Air rebusan beras dan di atasnya ada bubuk kayu manis.
Aduh, saking hausnya ya, udah mau habis, udah setengah. Jadi tuh sebenarnya tuh rasanya agak
Sedikit tawar, tapi ada manis-manisnya dikit. Kayaknya efek dari kayu manisnya.
Seger. Sekarang cobain makan.
Makannya sayur babanci sama bandeng bakar.
Dari Kota Tua, saya akan melanjutkan perjalanan menuju selatan Jakarta.
Jakarta. Moda transportasi yang saya pilih adalah Transjakarta.
Dengan harga tiket
pada kota dulu
Transjakarta Koridor 1 dari
Jakarta Kota menuju
Dan stasiun MRT, serta bisa dijangkau dengan berjalan kaki.
Nah, kalau bicara soal spot kekinian yang ada di ibu kota,
Kurang lengkap kalau kita tidak mengunjungi tempat yang satu ini.
Dulunya adalah gedung milik Peruri yang kemudian diubah menjadi
Creative Hub di ibu kota Jakarta ini.
Nah, sebenarnya sih ada keuntungannya nih buat para pengunjung.
Yang tidak bawa kendaraan pribadi seperti saya.
Karena nggak perlu pusing-pusing mikirin cari di mana lahan parkirnya.
Karena memang tempat ini tidak menyediakan lahan parkir.
Dengan luas 6.500 meter persegi,
M Bloc Space diharapkan bisa menjadi ruang publik untuk memenuhi kebutuhan kreatif.
Mulai dari pertunjukan musik hingga pusat kuliner, buku, dan mode bermerek lokal.
Tidak ada tiket masuk di kawasan.
Udah pada ngopi belum?
Nah, emang ya kalau ngopi sambil menikmati.
Udah rasa-rasanya tuh kekinian banget, ya nggak sih?
Nah, tempat ini buka dari pukul 10 pagi sampai pukul 11 malam.
Dan bisa jadi alternatif wisata untuk Anda.
Sebelum hari semakin gelap, ada satu destinasi yang akan saya kunjungi.
Dengan sedikit berjalan kaki dari M Bloc Space ke stasiun MRT ASEAN.
Saya melanjutkan perjalanan dengan moda raya terpadu.
Dan akan turun di stasiun MRT Dukuh Atas BNI.
Tarifnya Rp7.000.
Ini dia destinasi penutup hari ini, yaitu Terowongan Kendal Dukuh
Bagian terowongan sengaja dilengkapi lampu LED.
Dan dipenuhi mural yang menjadi instalasi seni.
Bukan cuma menjadi jalur pejalan kaki,
Tempat ini juga menjadi spot foto selfie dengan hasil yang instagramable.
Melelahkan ya, karena kita harus naik turun kendaraan umum.
Tapi karena semuanya sudah terintegrasi, jadi lebih mudah.
Nah, Jakarta ini sudah mulai bersolek dengan wajah barunya.
Kita sebagai masyarakat jangan hanya memanfaatkan saja.
Tapi wajib juga untuk menjaga.
Puas seharian berwisata di Jakarta, biaya yang saya keluarkan cukup terjangkau.
Dengan menu makan siang sayur babanci, bandeng, dan es tajian khas restoran Historia.
Perut kenyang dengan uang Rp153.000.
Lalu menghabiskan sore hari di lokasi kekinian.
Sambil menikmati segelas kopi seharga 46.
Totalnya saya merogoh kocek sebesar Rp210.000.
Termasuk tarif transportasi Transjakarta dan MRT.
Selamat berakhir pekan, Mayfrey Syari, Ilham Aji,